Acara diawali dengan hataman Al-Quran pada siang hari, kemudian disusul dengan tahlilan yang
Diikuti pengurus klub, pemain, dan juga keluarga korban. Selain untuk mengenang, acara ini juga.
Mendoakan korban dan keluarga korban tragedi yang memakan 135 nyawa itu. Peringatan 100 hari.
Tragedi Kanjuruhan berdekatan dengan sidang perdana bagi 5 tersangka kasus ini. Dengan
Alasan keamanan, sidang digelar di Pengadilan Negeri Surabaya pada 16 Januari mendatang.
Manajemen Arema FC juga berharap proses hukum bisa menghadirkan keadilan. Ini kurang satu minggu lagi.
Kita akan menghadapi masa persidangan, di mana masa persidangan ini juga tentunya kita
Mohon doa kelancaran. Tentunya kita juga sangat mengharapkan doa para pejuang-pejuang Aremania.
Yang menuntut keadilan, termasuk sebenarnya klub Arema sendiri juga dalam kondisi.
Untuk keadilan karena ada dua orang dari kita yang nantinya juga akan menghadapi proses hukum.
Dua orang ini adalah mantan Ketua Panpel Arema FC, Abdul Haris, dan juga Security Officer, Suko.
Sutrisno. Sedangkan dari unsur kepolisian ada Danki 3 Brimob Polda Jatim AKP Hasdarmawan.
Kabag Operasional Polres Malang, Kompol Wahyu Setyo Pranoto, dan Kasat Samapta Polres Malang, AKP.
Sidik Ahmadi. Sedangkan satu tersangka mantan Direktur Utama PT Liga Indonesia Baru atau LIB, Ahmad.
Hadian Lukita, berkasnya masih belum lengkap. Korban dan keluarga korban mendesak adanya tersangka baru.
Terutama eksekutor penembakan gas air mata ke arah tribun penonton. Sejumlah korban berharap keadilan.
Bagi para korban bisa diwujudkan dalam persidangan mendatang. Meski begitu, tidak sedikit dari mereka yang
Pesimis. Pasalnya, belum semua yang terlibat dimintai pertanggungjawaban secara hukum.
Nah, cuma pelakunya cuma itu ya, berarti kan usut tuntasnya sampai mana, Mas? Belum nggak dapat keadilan.
Nah, sekarang penembaknya itu yang sebrutal itu ke tribun kan ya tidak dijadikan tersangka, Mas.
Gitu. Saya nggak optim, tapi kalau di laporan model B saya semuanya saya apa namanya, Mas, saya.
Untuk semua itu loh, Mas. Kekecewaan itu diwujudkan Devi dengan membuat laporan sendiri dengan pasal
KUHP terkait pembunuhan. Pasal ini berbeda dengan kasus yang akan disidangkan, yakni pasal 359.
Dan 360 KUHP tentang kelalaian yang mengakibatkan luka dan.
Matinya orang. Dia juga melayangkan gugatan perdata.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Malang, Jawa Timur.